Sebuah mobil kedapatan parkir sembarangan di depan kios makanan.
Kesal dengan ulah sang pengendara, warga pun menempel lakban ke seluruh mobil itu.
Bertamu ke rumah kerabat, sang pengendara mengaku ketiduran.
Viral di media sosial, sebuah mobil penuh dengan tempelan lakban terparkir di Jalan Cipecangkut,
Kecamatan Koja, Jakarta Utara.
Warga yang kesal menempelkan pesan kepada pemilik mobil agar tidak sembarangan parkir.
Keempat ban di mobil pun dikempesi.
Pasalnya, mobil berwarna putih ini parkir tepat di depan kios pedagang makanan sehingga menghalangi pengunjung.
Sebelum subuh ini nggak ada mobil, tapi setelah subuh tiba-tiba ada mobil.
Oh, pemilik mobilnya belum tahu, belum ketahuan.
Juga di CCTV sana belum ini.
Cuma yang kayak yang lewat-lewat mau mampir nih kayak kadang mungkin nggak kelihatan gitu.
Soalnya kita kan gerobaknya ke depanin.
Selasa sore, Agam Nurbakti Tribrata selaku pengendara mobil
Begitu terkejut mendapati mobilnya penuh dengan lakban.
Aga mengatakan dirinya sulit menemukan lahan parkir saat hendak bertamu ke rumah kerabatnya Selasa pagi.
Ruko. Berniat parkir sebentar, tetapi Agam mengaku dirinya ketiduran.
Dan sekarang gua udah dapat pelajarannya.
Makanya jadi saya minta maaf sama yang punyanya lah bang gua.
Tapi sudah ada sempat nyari-nyariin telepon atau gimana?
Pengendara mobil ini akhirnya membuat surat.
Pernyataan untuk tidak lagi parkir di sembarang tempat. Nizar Ramadika, Kompas TV, Jakarta Utara.